Menyeludupkan 100 gram kokain dari aktor sinetron Yusuf Iman atau Steve Emmanuel.
Terancam hukuman penjara seumur hidup atau mati.
Steve sendiri diamankan Satuan Reserse Narkoba Polres Jakarta Barat.
Di apartemennya di kondominium Kintamani, Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan pada Jumat lalu.
Dari pemeriksaan sementara, aktor ini telah mengkonsumsi narkotika jenis kokain sejak 2008 silam.
Selain itu, kokain seberat 100 gram yang ditemukan polisi di apartemennya.
Merupakan jenis kokain kelas 1 yang dibawa langsung oleh Steve dari negeri kincir angin Belanda.
Dengan menggunakan pesawat.
Polisi pun masih menelusuri bagaimana kokain seberat 100 gram ini bisa lolos dari pengawasan di bandara.
Atas perbuatannya, Steve Emmanuel dijerat dengan pasal 114 ayat 2 subsidiar ayat 112.
Undang-Undang Narkotika dengan ancaman pidana maksimal hukuman penjara seumur hidup atau hukuman mati.

Inisial CE alias S.
Ini ada di kondominium di daerah Mampang.
Tidak ada tambahan. Jadi setelah itu.

dan ini adalah kisah yang bisa membuktikan
Membawa narkotika. Jadi tim langsung masuk ke lobi apartemen tersebut.
Kemudian kita geledah, ternyata yang bersangkutan ada di sakunya.
Jatuhnya ada balet atau alat untuk menghisap kokain.
Ini alatnya bisa. Oke.
Jangan meniru saya. Saya menyesal.